Dan untuk mengetahui apa yang menjadi sentimen anjloknya indeks harga saham gabungan dan rupiah,
Sudah bergabung bersama kami Kepala Ekonom BCA David Sumual. Selamat sore, Mas David.
Ya, ini rembetan apa yang terjadi di Turki minggu lalu ya.
Jadi kekhawatiran terjadinya rembetan krisis yang terjadi di Turki ini yang kelihatannya membuat banyak mata uang emerging market.
Termasuk rupiah hari ini melemah, termasuk juga indeks sahamnya melemah.
Ya, apakah ini panic selling dari para investor untuk di pasar domestik terkait dengan sentimen dari Turki?
Kemudian juga apa hubungannya sebenarnya untuk mungkin orang orang yang tidak.
Terlalu paham gitu terkait dengan apa yang terjadi di Turki dengan ekonomi di dalam negeri.
Iya, kalau dari sisi fundamental memang Turki ini sudah bermasalah sejak tahun lalu ya.
Jauh sekali sebenarnya fundamentalnya dibandingkan Indonesia yang sekarang inflasinya 30.
Lalu juga kita lihat panic selling ini biasa sebenarnya terjadi ya ketika terjadi tekanan ke satu negara.
Seperti juga pernah terjadi beberapa bulan lalu di Argentina ya.
Argentina waktu itu melemah mata uangnya.
Sama juga terjadi waktu itu bertepatan juga dengan pelemahan terjadi Venezuela dan Brazil.
Waktu itu juga terjadi.
Sell off ya di emerging market.
Walaupun dalam level yang berbeda-beda ya.
Mungkin untuk negara-negara yang transaksi berjalannya tidak terlalu besar ya.
Seperti Malaysia dan Thailand itu mereka tidak mengalami pelemahan tajam.
Tapi seperti Turki waktu itu ikutan melemah.
Dan juga terjadi juga di India dan juga Filipina ya.
Jadi mungkin yang kita khawatir sekarang mungkin kalau ini juga merembet ke negara lain.
Seperti India yang defisit transaksi berjalannya.
Sekarang mendekati 5% ya.
Persen lebih untuk India.
Merembet ke Indonesia seperti apa kemungkinannya?
Kelihatan berbeda ya.
Dari sisi respons kebijakannya juga Turki ini sangat di luar dugaan.
Kita lihat mereka respons kebijakannya mengintervensi bank sentralnya untuk tidak menaikkan suku bunga di satu sisi ya.
Karena terjadi ketidakseimbangan di neraca pembayaran mereka.
Enggan untuk menaikkan suku bunga, itu satu.
Yang kedua juga cadangan devisa mereka juga lemah.
Sedangkan negara-negara di ASEAN termasuk Indonesia, kita punya cadangan devisa relatif baik.
Dan kita juga punya perjanjian swap ya.
Kemarin baru diperbarui perjanjian swap kita dengan Australia.
Misalnya total kita bisa mengakses lebih dari 115 miliar dolar ya.
Untuk swap agreement falas yang sewaktu-waktu bisa kita cairkan untuk menambah.
Pertahanan atau buffer cadangan devisa kita.
Di sisi lain respons kebijakan sudah jelas.
Dari bank sentral dalam beberapa bulan terakhir mereka sangat concern terhadap apa yang terjadi di global.
Dan juga mereka concern untuk transaksi berjalan kita juga yang sedikit meningkat di kuartal 2.
Sehingga mereka juga menaikkan suku bunga.
Sudah 100 basis point.
Dan mereka juga bersedia lagi untuk menaikkan dengan kebijakan ahead of the curve-nya.
Bersedia kembali menaikkan dalam waktu dekat dengan adanya sentimen rupiah menyentuh level terendah dalam 3 tahun terakhir?
Apakah bisa menjadi pendorong dalam waktu dekat juga BI kembali menaikkan suku bunga acuannya menurut Anda?
Kalau dari sisi inflasi memang relatif masih sangat bagus ya.
Tapi mungkin juga Bank Indonesia mempertimbangkan seperti kondisi transaksi berjalan kita yang memang di atas perkiraan di kuartal 2.
Dan juga pertimbangan terhadap kemungkinan.
Rembetan dari krisis Turki ya.
Jadi kemungkinannya masih 50-50 untuk kenaikan suku bunga di bulan Agustus ini.
Tapi untuk bulan September mungkin kita harus hati-hati karena Fed juga kemungkinan akan menaikkan suku bunga ya.
Jadi kalau masih konsisten mungkin bank sentral masih akan menaikkan sekitar 2 kali lagi tahun ini.
Sampai kapan panic selling ini Anda proyeksi terus terjadi, kemudian juga nilai tukar rupiah?
Apakah tren juga masih akan bisa terus tertekan?
Mas David bisa mendengar suara saya?
Mungkin ini temporer sifatnya ya, kalau menurut pandangan saya.
Jadi kelihatannya ini memang masih akan terjadi dalam beberapa hari ini.
Dan saya lihat juga bank sentral di Turki itu juga mulai merespons ya.
Jadi saya baru dengar berita mereka juga mulai menggelontorkan likuiditas ke pasar ya, termasuk likuiditas falas.
Jadi.
Ini juga harapannya bisa menenangkan pasar di Turki.
Dan kita lihat memang bahkan euro saja melemah ya.
Karena mereka khawatir eksposur bank-bank di Eropa terhadap aset di Turki ya.
Jadi ini yang mereka khawatir juga.
Malah pelemahannya lebih dalam dari rupiah ya untuk euro ya.
Untuk rupiah seperti apa, Mas David?
Apakah tren pelemahan juga masih akan terus membayangi nilai tukar rupiah?
Saya pikir ya ke depan kan ada banyak kebijakan pemerintah.
Soal B20 misalnya untuk biodiesel ya, itu juga bisa mengurangi kebutuhan devisa kita.
Dan juga ada kebijakan-kebijakan lain untuk menarik hasil ekspor masuk dan mengkonversinya ke rupiah.
Dan saya pikir juga tekanan terhadap transaksi berjalan harusnya di kuartal 3 dan kuartal 4 mereda ya.
Dibandingkan kuartal 2 yang memang secara musiman tinggi.
Untuk pembayaran dividen juga dan import untuk barang-barang kebutuhan Lebaran dan puasa.
Mas David, terakhir terkait dengan panic selling, ini yang panik apakah investor asing?
Ya, kelihatan nih sebenarnya bukan hanya asing ya, jadi juga domestik mungkin mereka biasa ya.
Kalau dalam ada shock biasanya mereka ada reposisi dalam portofolio mereka ya.
Dan juga yang kita masih lihat ini SBN relatif.
Jadi ini lebih banyak dipicu oleh mungkin dari pasar modal ya.
Terima kasih David Sumual.
Kepala Ekonom BCA sudah bergabung bersama kami.